Ya, bagi Anda yang tinggal di kota-kota besar, asisten rumah tangga pada saat mudik tentu akan membuat pekerjaan rumah Anda pada saat Lebaran ini akan semakin bertambah.
Nah, untuk urusan makanan Lebaran, kini Anda tidak perlu lagi pusing menyiapkan menu-menu Lebaran.
Karena sejumlah catering Lebaran sudah mulai menjamur menawarkan santapan lezat di hari kemenangan ini.
Menu masakan Lebaran seperti ketupat, opor ayam, dan rendang tentu menjadi salah satu dinanti kala hari raya tiba.
Namun memasaknya tentu melelahkan.
Kini berbagai usaha catering mulai menawarkan menu-menu yang biasa disantap di hari Lebaran.
Salah satu yang menawarkan catering Lebaran adalah Ijah Catering.
Catering yang berlokasi di Pondok Aren, Tangerang Selatan ini sudah memulai jasa catering Lebaran sejak 2015.
Awalnya dari permintaan para tetangga yang penitip memasak kepada Ibu Ijah.
Ibu Ija yang asli Betawi ini memang dikenal para tetangga jago membuat masakan Betawi.
Tahun 2014, usaha ini kemudian dikembangkan putra Ibu Ijah, Yudi Ardiansa.
Yudi mulai memperkenalkan catering ini lewat situs daring.
Sejak itu peningkatan pemesanan dirasakan.
Tahun ini saja omset Ijah Catering mencapai 38 juta rupiah, meningkat hingga 40%.
Menurut saya itu sebuah opportunity jika tetap menerima orderan tapi sekarang secara online.
Saja bisa, yang belum kenal pun bisa dapat order di kita.
Dan radius dan target market utama kita adalah karena pengiriman yang singkat.
Jadi kita di wilayah Bintaro dan BSD dan sekitarnya, wilayah-wilayah jangkauan kami.
Orderan menu Lebaran sudah diterima sejak awal bulan Ramadan hingga H-5 Lebaran.
Pada Lebaran kali ini, Ijah Catering menerima 55 pesanan.
Salah satunya dari Gumi Wresmiadi.
Gumi sudah menggunakan jasa catering Lebaran sejak 3 tahun yang lalu.
Praktis dan tak repot menjadi alasan Gumi memilih memesan catering ketimbang memasak menu Lebaran.
Kebetulan kan setiap Lebaran kan suster, terus asisten selalu pulang kan.
Jadi benar-benar nggak ada yang handle untuk semuanya gitu, untuk masak, beres-beres rumah.
Jadi udah nggak keburu.
Terus saya juga udah harus mudik gitu kan.
Jadi memang cara paling simpelnya ya saya.
Pesan catering aja.
Sekarang menyambut hari Lebaran tak perlu repot lagi.
Semakin banyak inovasi usaha untuk memudahkan perayaan hari kemenangan.